Ratusan keping kartu Indonesia Sehat yang terbungkus amplop berlogo BPJS.
Ditemukan warga tercecer di tempat pembuangan sampah di Kecamatan Carita, Pandeglang, Banten.
Warga langsung melaporkan penemuan ini ke Mapolsek Pandeglang.
Sebanyak 748 keping kartu Indonesia Sehat ditemukan oleh warga di tempat pembuangan sampah.
Di Kecamatan Carita, Kabupaten Pandeglang, Banten.
Kartu Indonesia Sehat ini ditemukan terbungkus amplop putih.
Dengan logo Badan Penyelenggara Jaminan Sosial atau BPJS.
Dari hasil penemuan ini diketahui ratusan kartu yang tercecer.
Beralamat di beberapa desa yang tersebar di Kecamatan Carita.
Warga pun mengumpulkan kartu dan menyerahkannya ke Mapolres Pandeglang.
Dari laporan tersebut, pihak kepolisian langsung memanggil salah seorang warga berinisial M.
Yang diketahui telah membuang kartu Indonesia Sehat ke tempat pembuangan sampah.
Untuk dimintai keterangan.
Jadi hasil penyelidikan kita untuk sementara.
Kita belum menetapkan tersangka ataupun menaikkan ke tingkat penyidikan.
Karena ada beberapa pihak lagi yang akan kita minta keterangan.
Serta ada beberapa dokumen yang sedang kita minta.
Khususnya kepada pihak BPJS maupun pihak JNE.
Karena di dalam dokumen tersebutlah bisa menggambarkan alur daripada pendistribusian ini.